Setuju memaafkan dia. Lebih baik kita usir dia dari kampung sini. Tenang, tenang, tenang ibu-ibu.
Kenapa kita harus melarang dia untuk menginjak masjid?
Ini kan rumah Allah.
Siapa pun boleh datang ke sini.
Selama tujuannya untuk beribadah.
Pak, tadi ibu-ibu bilang waktu Bapak ceramah.
Katanya Bapak ngebelain si pelacur itu ya?
Jelas-jelas kan perempuan itu perempuan nggak benar.
Masih dibelain juga.
Apa sih, Bu? Ada apa sih?
Bapak ini ngelamunin apa sih?
Kenapa sih? Kenapa Bapak selalu ngebelain perempuan itu? Hah?
Saudara bukan, teman bukan, masih dibelain juga.
Tadi waktu ceramah, Bapak ngebelain si Farida.
Bapak kan tahu si Farida itu bukan perempuan nggak benar, tahu nggak?
Bu, sebagai sesama umat itu kita harus saling memaafkan.
Kita nggak boleh menghukum orang seperti itu.
Dan lagi itu kan dulu. Sekarang kan dia sudah insaf.
Bapak kok tahu tentang dia?
Ini nih, bapak kamu nih, ngebelain pelacur sama kayak ngebelain istrinya.
Ibu ngomongnya jangan kasar gitu dong, Bu. Sama bapak lagi kan gak enak.
Kan bisa diselesaikan dengan cara baik.
Ngebelain pelacur itu?
Asal kamu tahu ya, yang namanya pelacur tetap aja pelacur, tahu?
Sudah, sudah, sudah, Dit. Sana kau ganti.
Baju.
Nanti tolong antarin uang kontrakan ke rumahnya Pak Yusuf ya.
Kita nunggak lagi ya, Bu?
Nih, Ibu udah ada uangnya.
Intan nggak usah ikut kuliah aja deh.
Intan udah gak dapat beasiswa lagi.
Kok bisa kayak gitu sih?
Nilai Intan turun, Bu.
Jadi kemungkinan beasiswanya emang nggak diberikan lagi.
Kamu jangan keluar dari sekolah.
Ibu akan usaha cari uang supaya kamu bisa tetap kuliah.
Bu, buat rumah aja kita nunggak.
Apalagi buat kuliah.
Apa Intan cari kerjaan aja ya, Bu?
Siapa tahu Intan bisa ngelakuin dua-duanya.
Kuliah sambil kerja.
Iya, kalau itu boleh, Tan.
Yang penting asal kerjanya halal, ya.
Ya udah deh, Intan takut telat.
Intan berangkat ya, Bu.
Waalaikumsalam, hati-hati ya, Nak.
itu kek perempuan yang pingsan rumah orang
Kamu siapa dan mencari siapa?
Saya anaknya Bu Farida.
Saya mau bayar kontrakan, Pak Yusufnya ada?
Saya Yusuf. Silakan, silakan masuk.
Enggak, makasih, saya buru-buru.
Kok buru-buru bayarnya?
Bayarnya terlambat juga nggak apa-apa.
Iya, cuman kebetulan uangnya udah ada.
Jadi daripada besok-besok lebih baik sekarang aja dibayarnya.
Tapi kalau masih diperlukan atau dibutuhkan untuk sesuatu atau untuk biaya apa begitu,
Bayarnya nanti saja juga nggak apa-apa.
Enggak, makasih. Makasih, Pak. Assalamualaikum.
Loh, kok buru-buru?
Kenapa saya lahir terlalu cepat?
Hei, kamu yang kemarin pingsan di kampus kan?
Oh iya, maaf ya kemarin ngerepotin.
Gue habis donor darah jadi pingsan deh.
Enggak ngerepotin sama sekali kok.
Kamu tinggal di rumah Pak Yusuf?
Oh, enggak. Rumah gue di situ tuh.
Tadi gue bisa bayar kontrakan.
Sekarang mau ke mana? Kampus? Kita bareng aja.
Nggak usah, gue bisa naik kendaraan umum kok.
Lo serius, Tan?
Iya, Bel. Gue harus bantuin nyokap.
Kalau enggak, semester depan gue gak bakalan kuliah.
Emang lo udah yakin, Tan, gak bakalan dapat beasiswa lagi?
Nilai Inggris gue yang kemarin tuh jeblok banget.
Itu sih bukan jaminan, Tan. Kan masih ada susulan.
Udah deh, gue yakin lo pasti dapat beasiswa lagi.
Soalnya otak lo tuh encer.
Iya sih, tapi kayaknya gue harus tetap butuh kerja deh.
Soalnya gue gak tega ngeliat nyokap gue yang selalu nerima cucian.
Dia udah mulai capek, terus sakit-sakitan lagi.
Nah, ini sayurnya.
Emang Pak Yusuf itu punya banyak kontrakan ya, Bu?
Iya, selain di gang ini, dia juga punya kontrakan di belakang komplek.
Di sebelahnya Gang Nanas. Namanya juga juragan tanah.
Emang di belakang kompleks ini emang ada kontrakan lagi?
Iya, yang sekarang.
Kontrakannya tuh ditempatin sama mantan pelacur itu.
Bapak tuh selalu ya ngebelain si pelacur itu ya.
Sampai-sampai ada jamaah yang nanyain si pelacur itu, Bapak tetap aja ngebelain dia.
Bapak nggak belain dia, Bu. Bapak nggak belain.
Bapak cuma ngejelasin bahwa sekalipun dia bekas pelacur,
Kalau dia mau kembali ke jalan Allah, kita harus rangkul.
Harus terima. Karena di mata Allah kita itu semua sama.
Bu, Bapak itu benar.
Harusnya malah kita bantu, Bu. Kita bantu dia untuk lupain masa lalunya yang buruk.
Ibu jadi nggak selera makan ya?
Kami mohon perlindunganmu dari segala kejahatan yang telah kami lakukan, ya Allah.
Kami mengakui kenikmatan semua yang Kau berikan pada kami, ya Allah.
Kami mohon ampunanmu ya Allah dari segala dosa-dosa yang telah kami lakukan.
Karena hanya Engkaulah.
Yang bisa mengampuni segala dosa-dosa kami.
Engkau Maha Pengampun, ya Allah.
Ampuni kami, ya Allah.